Sirkuit Nasional B Seri Sulawesi Selatan memasuki babak semifinal.
Pertandingan digelar hari ini untuk menentukan atlet-atlet yang akan berlaga pada final esok hari.
Kita tergabung dengan koresponden CNN Indonesia Raff Raff Kahfi di Makassar, Sulawesi Selatan.
Selamat siang Raff Raff, bagaimana jalan semifinal BNI Sinar B hingga siang ini?
selamat siang rav rav kahvi
Sirkuit Nasional B Sulawesi Selatan.
Untuk seri kali ini, Daniel dan juga pemirsa, pada hari ini akan dipertandingkan 20 pertandingan dari semua kategori.
Baik untuk usia dini, kemudian juga anak-anak dan juga pemula.
Namun yang cukup menarik, Daniar, saya mencatat beberapa klub yang berasal dari Jawa dan juga dari luar Pulau Jawa.
Termasuk di antaranya adalah dari tuan rumah sendiri.
Ada 8 klub asal Pulau Jawa.
Yang meloloskan atlet-atletnya pada babak semifinal ini.
Kemudian untuk tuan rumah Sulawesi Selatan ada 3 klub.
Sementara dari Pulau Kalimantan satu klub yang yakni Hevindo dari kota Balikpapan.
Dari rata-rata perjuangan klub-klub ini untuk memaksimalkan potensi atlet-atlet mereka ini.
Terlihat bahwa memang tidak bisa dipungkiri bahwa berbagai macam kompetisi yang telah digelar di Pulau Jawa.
Kemudian juga terkait masalah teknik dan juga skill, atlet atlet dari Pulau Jawa ini masih mendominasi.
Namun demikian, dari hari pertama sampai dengan hari kelima ini.
Saya melihat perjuangan atlet-atlet dari luar Pulau Jawa sendiri juga tidak kalah tangguh.
Untuk memaksimalkan dan juga menampilkan performa terbaik mereka.
Sebagai persiapan pada saat semifinal pada hari ini digelar, Daniar.
Lapangan sudah dipersiapkan.
Berbeda dari hari-hari sebelumnya hanya 4 lapangan.
Lapangan ini nantinya akan digunakan untuk 20 pertandingan.
Dan tadi persiapannya adalah ada coaching referee untuk mempelajari kembali bagaimana arah jalan.
Kemudian juga berbeda, kalau biasanya ada dua linesman, sekarang disesuaikan, ya ini ada empat linesman.
Ada perbaikan-perbaikan yang tentu saja nantinya akan membuat pertandingan ini semakin kompetitif.
Baik, kita nantikan bersama Raff Raff Kahfi.
Selamat kembali memantau jalannya pertandingan dari Sulawesi Selatan.